Kalau suami nyuruh buka, buka.
Gak usah banyak protes.
Saya beliin kamu sepatu baru, blazer baru.
Aku kan udah bilang sama kamu, Mas.
Aku nggak butuh barang-barang mewah.
Ada sebuah rahasia besar.
Yang Al sembunyikan dari lo.
Cuman sekarang gue gak mau ikut campur lagi kayak kemarin.
Bener-bener gue mau ikut campur.
Tapi lu punya dua pilihan sekarang.
Yang pertama, lu cari tahu rahasia apa yang Al sembunyikan dari lo.
Atau yang kedua lu biarin begitu aja.
Mas Al punya rahasia besar.
Rahasia apa yang Angga maksud?
Dia cinta sekali sama Al.
Kamu seperti orang bodoh.
Yang mengharapkan Andin.
Aku gak mau.
aku gak mau
Kalau kamu terus-terusan seperti ini.
Lebih baik kalian bercerai.
Nama adiknya papa namanya siapa?
Sekarang tinggal fotonya, Ma.
Mama punya nggak?
Tapi mama harus ngeprint dulu ya.
Bentar, Mama ngeprint di tempat kantor papa ya.
Selamat datang, Pak Aldebaran.
Ada yang bisa saya bantu?
Ya, jadi begini, Pak.
Makan malam sudah siap yo.
Buat rawon dan rujak petis.
Ya ampun, Ma.
Kok ngerepotin segala sih?
Kan bisa beli makanan di luar aja, Ma.
Ndak repot.
Mama seneng masak ini.
Kamu udah di mana?
Aku ini di jalan, Ma.
Sama Kimberly kan?
Kan Mama sudah bilang.
Ajak Kimberly ke sini.
Untuk makan malam sama-sama.
Kok kamu tuh susah ya dibilanginnya?
Aduh Ma, udah deh.
Aku sama Kimberly itu cuma temenan, Ma.
Aku gak punya pacar, Ma.
Aku pulang aja Kimberly ke sana ya.
Ya, tapi Mama tenang ya.
Mama tunggu yo.
Gampang juga bikin Randy nurut sama aku.
Sekarang juga aku ketemu sama pacarnya Randy.
Garis lurus satu ya.
Sekarang yang warna hijau.
Udah mama print.
Ini foto oma sama opa dari mama.
Tapi masih ada yang kurang sih, Mir.
Masih ada yang kurang ya.
Kita tempel dulu ya fotonya.
Ada yang kurang, Oma.
Ada yang kurang.
Jadi foto papanya Mas Al.
Foto adiknya Mas Al masih belum ada.
Mama ada nggak fotonya?
Masih nggak?

Aku.
Aku harus bilang apa ya ke Andin?
Sejak awal aku sudah gak setuju dengan keputusan Al merahasiakan soal Roy dari Andin.
Sampai kapan sih harus kayak gini?
masih nggak setuju
Um.
Aku kirimnya sekarang ya.
Ya, makasih, Ma.
Yaudah aku kamar dulu ya.
Sayang, mama ke kamar.
Wih, dikit lagi jadi.
Din, kamu keluar sekarang ya.
Saya tunggu di gerbang.
Maksa banget jadi orang.
Belum selesai ngomong langsung dimatiin.
Mas Al kenapa sih?
Kok nyuruh aku ke depan rumah?
Buka apa nggak sih?
Kalau suami nyuruh buka, buka.
Gak usah banyak protes.
Saya beliin kamu sepatu baru, blazer baru.
Aku kan udah bilang sama kamu, Mas.
Aku gak butuh barang-barang mewah dari kamu.
Ya, tapi kamu besok butuh.
Ya butuh untuk apa?
Ke sekolahnya Rena.
Atau apa, Mas?
Baca biar gak usah banyak tanya, baca.
Universitas Pelita Nusa.
Panggilan interview untuk menjadi dosen junior.
Ini.
tidak ada yang bisa dihukum
ini beneran mas
Sejak kapan saya pernah main-main?
Direkturnya rekan kerja saya.
Tapi kamu gak usah senang dulu.
Belum tentu kamu bisa lolos.